Kita beralih ke informasi lain, pihak pemerintah Provinsi DKI Jakarta mencopot waring yang dipasang di atas permukaan Kali Item di wilayah Kemayoran dan Sunter, Jakarta Utara.
Waring-waring yang sekarang penuh sampah ini dilepas untuk dilakukan pengerukan lumpur yang mengendap di dasar kali.
Setelah berakhirnya perhelatan Akbar Asian Games dan Asian Para Games, Pemprov DKI mulai melakukan pembenahan terhadap Kali Item di wilayah Kemayoran dan Sunter, Jakarta Utara Kamis siang.
Sejumlah petugas dari Sudin Sumber Daya Air Aliran Timur mencopot waring-waring yang membentang di atas permukaan kali.
Pemprov setempat mencopot waring-waring berwarna hitam ini agar kemudian dapat dilakukan pengerukan lumpur di dasar kali. Hingga Kamis siang sudah sepanjang lebih dari 100 meter waring-waring ini dicopot.
Waring ini sebenarnya efektif menyaring sampah agar tidak masuk ke kali. Namun di satu sisi, sampah ini justru menyulitkan kerja petugas saat melepas waring karena banyaknya sampah.
Yang tertampung di atas waring.
Waring yang membentang di atas kali akan dicopot mulai dari ujung sisi timur kali hingga sisi barat yang terletak persis di belakang Wisma Atlet di Kemayoran.
Diperkirakan pengerukan lumpur baru akan dilakukan pada minggu depan.
Lagi ini ngangkatin saring jaringan yang di kali. Ya ada 100 meteran lah. Sampai ujung sono, sampai lampu merah. Sampai ujung ya? Iya. Ya ini.
Dari sampah-sampah ini. Banyaknya sampah ya? Sampah. Kita kan harus ngangkat-angkatin dulu, bersih dulu.